Kolong tol Wiyoto Wiono Tanjung Priok, Jakarta Utara kembali menjadi tempat pembuangan sampah warga.
Pemandangan sampah yang menggunung di tempat ini juga pernah terjadi pada April 2018.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Isnawa Aji mengatakan warga sekitar membuang sampah ke kolong tol.
Lantaran lokasi pembuangan sampah yang jauh dari permukiman mereka.
TPS terdekat berada di Waduk Cincin sekitar 1 km dari permukiman warga.
Jalan yang kecil menurut Isnawa juga menjadi kendala dalam pembersihan sampah.
Sehingga ratusan ton sampah yang menumpuk tiap hari sulit terangkut karena truk tidak bisa masuk ke jalan-jalan kecil.
Tidak hanya itu, adanya pembiaran menahun oleh pengelola tol juga menjadi salah satu faktor.
Sulitnya masalah sampah di kolong tol Wiyoto Wiono terpecahkan.
Salah satu kendala kita adalah, mohon maaf, PT Jasa Marga itu tidak mengamankan aset di kolongnya, sehingga selalu kondisinya kondisi terbuka. Tapi kami saat ini dengan pemerintah Kota Jakarta Utara sedang melakukan upaya-upaya langkah antisipatif.
Misalnya kita ingin menempatkan di bawahnya itu dengan dustbin-dustbin.
Karena memang akses ke situnya memang agak sulit.
Truk sampah kita juga nggak bisa masuk sampai ke dalam kolong tol.
Paling hanya gerobak-gerobak motor.
Tapi yang penting adalah kita mengedukasi warga di sekitar itu.
Untuk tadi mungkin membangun bank-bank sampah, kompos, sehingga pengolahan sampah dari rumah itu bisa lebih efektif.
Ketimbang mereka harus membuang semua sampahnya di kolong-kolong tol kita.
Ratusan petugas lingkungan hidup dari seluruh kecamatan di Jakarta Utara dikerahkan.
Untuk membersihkan sampah yang memenuhi kolong tol Wiyoto Wiono Papanggo, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Di hari kedua pembersihan sampah yang memenuhi kolong tol Wiyoto Wiono Papanggo Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sebanyak 200 petugas lingkungan hidup dari seluruh kecamatan di wilayah Jakarta Utara diterjunkan.
Setiap kecamatan juga membawa 5 hingga 6 gerobak motor.
Lantaran di Kecamatan Tanjung Priok jumlah gerobak motor dan petugas
Tidak memadai untuk menanggulangi sampah yang menumpuk hingga memenuhi kolong tol.
Selama 2 hari bekerja,
Petugas sudah mengangkut 180 meter kubik sampah.
Diperkirakan dalam waktu seminggu semua sampah sudah dapat dibersihkan.
Hari kedua kemarin, ini hari kedua personil kita kemarin sampai sekarang sekitar 200 orang.
Itu terdiri dari kecamatan-kecamatan yang ada di Jakarta Utara ini.
Kami berusaha untuk membersihkan tanah itu.
Bang. Kami target 1 minggu.
Target 1 minggu.
Kalau sekarang udah berapa yang udah diangkat nih, Bang?
Dari kemarin itu, Bang.
Kemarin sekitar, kalau sama sekarang sekitar 180 meter.